Komisi Pemilihan Umum membahas soal tata teknis debat ketiga yang akan diikuti calon wakil presiden.
Tidak ada perbedaan signifikan dibanding debat sebelumnya kecuali adanya penambahan durasi waktu menjawab.
Sementara itu tak ingin keributan antar pendukung terulang, KPU membentuk komite damai.
Pembahasan mengenai tata teknis debat ketiga yang akan diikuti calon wakil presiden dilakukan KPU bersama tim ses kedua pasangan calon Selasa siang.
KPU menegaskan, tidak ada perbedaan signifikan debat ketiga dibanding debat sebelumnya, kecuali adanya penambahan durasi waktu menjawab.
KPU menambah durasi waktu menjawab bagi setiap kandidat menjadi 4 menit.
Penambahan durasi dilakukan karena pengundian untuk debat calon wakil presiden nanti hanya dilakukan satu kali.
Dengan tambahan durasi ini, para kandidat calon wakil presiden diharapkan dapat mempertajam visi misi, jawaban, dan pernyataan pamungkas saat debat nanti.
Kenapa? Karena dalam debat ketiga, proses pengundian itu direncanakan sekali.
Sekali diundi, kemudian pengaturan berikutnya adalah menyesuaikan.
Sehingga waktu untuk pengundian seperti debat kedua menjadi bisa dihemat dan bisa dimanfaatkan untuk penambahan sesi. Begitu.
Sementara itu, pembentukan Komite Damai yang dibentuk KPU merupakan keputusan bersama dengan pihak TKN Jokowi Amin dan BPN Prabowo Sandi.
Komite terdiri atas anggota dari unsur KPU, Bawaslu, dan setiap pasangan calon.
KPU akan menunggu nama dari masing-masing tim ses yang menjadi anggota.
Komite hingga sehari menjelang debat ketiga.
Komite Damai dibentuk setelah dilakukan evaluasi KPU atas debat kedua kandidat calon presiden pada Februari lalu yang sempat diwarnai keributan antar pendukung pasangan calon 01 dan 02. Melanjutkan reformasi di bidang hukum.
Komite Damai dimaksudkan untuk mengantisipasi jika terjadi permasalahan dalam debat.
Maka Komite Damailah yang bertugas untuk menyelesaikan, mendamaikan, membuat suasana para pendukung lebih tertib gitu.
Berdasarkan evaluasi juga pada debat ketiga nanti jumlah pendukung yang dibolehkan masuk ke arena debat dikurangi menjadi 75 orang dari jumlah sebelumnya 100 orang. Joni Aswira, Angga Dwi,